Di sini nih. Taruh di tempatnya dong alat pel ini gimana sih? Saya nggak tahu sih tempatnya di mana, tahu nggak? Di gudang. Taruh dong ini di sini. Duh. Duh. Ah, iya. Satria. Iya. Tumben kamu. Iya. Rajin ya kamu? Iya, emang udah gak kerjaan aku kok. Bos, bos, bos, bos. I mau telepon pengacara I, pelatih tenis I, dokter pribadi I mau jerit terus nih. You nggak boleh jerit I, jerit I, I, I, I nggak boleh di sini I. Baik, baik, baik. Ini handphone saya. Silakan Ibu pergunakan dan panggil siapa saja yang datang sini. Ya, cepat. I doyan teriak I, itu senjata I. Bukain dulu, you tutup, you kunci you, pelit you. Silakan. Mau main-main sama I. Kamu nggak kasihan ya sama aku, Ta? Halo, siapa nih? Mama, ada apa Mama? Kenapa, Ta? Hah? Mama kok bisa? Aduh, Mama. Ya udah Talita ke sana sekarang, Mama. Mama sabar. Mama jangan aneh-aneh. Talita langsung ke sana sekarang. Kenapa, Ta, mama kamu, Ta? Aduh, nggak tahu deh. Mama masuk ke